Konflik dan benturan kerap terjadi di tanah Papua seperti yang terjadi beberapa pekan ke belakang misalnya.
Peran tenaga medis tentu tidak kalah vital, apalagi sebagai warga pendatang.
Dan kali ini kita akan berbincang dengan salah satu dokter muda yang telah mengabdikan diri beberapa tahun di Papua dalam segmen Newsroom Talk.
Telah hadir di studio CNN Indonesia Dr. Anisya Muharti yang telah beberapa tahun bertugas di Kabupaten Puncak Jaya, Papua.
Dokter, ini tadi beberapa tahun itu udah berapa tahun tepatnya nih? Kalau
Selama bekerja di sana dari awal sampai terakhir?
Oke, saya pergi ke Papua sejak tahun 2003.
Jadi sekitar satu tahun sejak saya lulus sekolah S1 waktu itu dari Jakarta.
Kemudian saya sempat bekerja di swasta, praktek swasta.
Cuma waktu itu ada program dari pemerintah.
Program dari pemerintah.
Untuk kewajiban PTT.
Kemudian akhirnya saya memilih untuk ikut PTT.
Waktu itu pilihannya ada daerah sangat terpencil, terpencil dan daerah.
Pokoknya jauh begitu.
Itu apa alasan yang membuat dokter jadi memilih untuk Papua begitu?
Itu kan sangat jauh, apalagi memang belakangan ini juga terkesan memang cukup menyeramkan begitu bagi beberapa orang yang untuk datang ke sana.
Begitu dengan konflik-konflik yang terjadi belakangan ini?
Apa yang membuat dokter jadi terinspirasi, ah saya memilih Papua saja dah untuk pendidikan di sana.
Bukan pendidikan, untuk apa ya istilahnya bertugas di sana.
Jadi sebelum saya pergi ke Papua memang saya suka traveling.
Kemudian saya suka naik gunung, saya suka sesuatu hal yang baru.
Kemudian waktu itu ada beberapa pilihan.
Salah satunya yang menarik untuk saya adalah Tanah Papua.
Karena untuk pergi ke Papua mungkin untuk diri saya sendiri agak susah untuk bisa mencapai ke sana untuk pribadi.
Jadi saya pikir dengan program pemerintah ini tidak ada salahnya saya mengabdikan diri saya di sana di daerah Papua.
Kemudian saya juga suka daerah pegunungan, maka saya pilih Puncak Jaya untuk sebagai tempat bertugas saat itu.
Tapi untuk PTT sendiri sebenarnya tidak lama kan, hanya beberapa bulan ya kalau saya tidak salah.
PTT memang ada pilihannya.
Ada yang 6 bulan.
Ada yang 1 tahun.
Ada yang 3 tahun.
Waktu itu saya memilih untuk daerah yang sangat terpencil.
Kemudian kebetulan cocok dengan daerah yang saya pilih, yaitu Puncak Jaya, daerah Mulia.
Itu waktunya waktu itu 6 bulan.
Bulan saja.
Terus kenapa bisa sampai selama ini bisa dibilang dari tahun 2007 sampai kalau misalnya dilihat dari karirnya sendiri sampai tahun 2019 ini masih ya?
Jadi karena itulah.
karena itu saya sudah berpikir bahwa teman teman datang dan pergi
Jadi di sana yang membuat saya betah juga masyarakatnya, kemudian welcome-nya mereka, kemudian sifat dari masyarakatnya yang membuat saya merasa saya betah seperti itu di sana.
Kemudian juga teman-teman sesama PTT yang senasib sepegunungan dan sepenanggungan.
Kemudian juga orang-orang di sana yang saya merasa seperti keluarga.
Jadi saya merasa, oh ya, saya ingin mengabdikan diri saya di sana saat itu.
Kemudian ya berjalannya waktu ternyata setahun, 2 tahun, 3 tahun terlewati sampai akhirnya kemarin tahun 2014 saya pergi dari Papua untuk melanjutkan sekolah saya untuk mengambil spesialisasi.
Nah, berbicara soal masyarakat di Papua sendiri, sebenarnya seperti apa sih dokter menggambarkan yang kata dokter?
Sangat welcome gitu, baik dan lain sebagainya.
Sebenarnya dari pengalaman dokter selama bisa dibilang belasan tahun ya berarti ya dari 2007 di sana melihat masyarakat Papua, apakah cukup welcome kepada dokter ketika dokter pertama kali datang, bagaimana?
Mereka sangat welcome sekali ya.
Mereka sangat welcome sekali.
Jadi pas pertama saya datang di sana memang ada mama-mama, kemudian mama-mama itu panggilan untuk.
Ibu-ibu asli masyarakat asli Papuanya, kemudian ada bapak-bapak, mereka juga sama, mereka merasa mereka tidak berbicara, cuma dari wajah mereka, mereka tersenyum dan mereka kadang suka merangkul kita seperti itu, mereka merangkul kita.
Ada beberapa yang sudah bisa mengerti bahasa Indonesia, ada yang belum. Tapi dari.

Walaupun biasanya kalau misalnya yang pernah saya dengar bahwa biasanya kalau masyarakat untuk di daerah terpencil begitu belum terlalu percaya dengan adanya dokter dan istilahnya dengan medis begitu.
Nah, apakah mereka juga seperti itu atau justru sekarang ini lebih terbuka dengan medis, dengan ilmu medis saat ini?
kebetulan pada saat saya datang saya juga ke brilliant medis di sekitar saya
Saat saya datang di daerah saya itu sebelumnya sudah ada misionaris dari misi misionaris.
Yang mereka ada membawa tenaga medis juga.
Kemudian ada dokternya, ada dokter gigi, kemudian ada perawat, ada bidan.
Dan mereka di sana sempat membuat rumah sakit.
Jadi mereka memang melayani masyarakat asli Papua maupun pendatang.
Yang dari sebalik gunung maupun yang kota, mereka bisa berobat di sana.
Jadi sebenarnya mereka sudah terbiasa juga untuk berobat di sana.
Cuma terkendala dengan kondisi alam, kemudian kondisi alam yang jauh dari sebalik-sebalik bukit.
Tapi untuk kesadaran mereka datang berobat itu mereka ini sekali.
Ini di puncak jayanya ya?
Di Puncak Jaya.
Nah, itu kan beberapa tahun belakangan juga kita sering mendengar bahwa.
Adanya aksi bersenjata begitu dan lain sebagainya.
Nah, ketika kejadian seperti itu, apakah dokter memang ada di sana dan juga bagaimana dokter menyikapi ini?
Saya pernah jadi dari tahun 2007 sampai 2014 kemarin saya sekolah itu.
Selama 7 tahun lebih saya di sana, itu banyak konflik yang terjadi di sana.
Dan kebetulan saya sedang berada di sana.
Konfliknya dari segi apa ini?
Dari segi antar kelompok kah?
Atau justru dari sisi lainnya?
Antar kelompok dengan ya yang kita ketahui.
Seperti itu biasanya, tapi karena saya tinggal di daerah kota.
Biasanya pengamanan lumayan berlapis di sana.
TNI, Polri, kemudian ya.
Dari masyarakatnya juga.
Jadi untuk menjalani ini tidak ada masalah.
Dan karena kita juga orang medis, mereka pun tidak merasa terancam akan kedatangan kita seperti itu.
Jadi ya tidak ada masalah.
Tidak ada masalah sama sekali ya ketika ada terjadinya tembak menembak segala macam di sana.
Tapi sempat terdengar juga sama dokter?
Apa yang dokter lakukan ketika ada suara tembakan dan lain sebagainya?
Pas pertama saya mendengar mungkin saya pernah tiarap juga.
Sampai tiarap juga ya. Nah, Karena
Tidak pernah mendengar suara tembakan sebelumnya ya.
Kemudian sempat trauma juga karena terdengarnya dekat dekat seperti itu.
Terus kemudian setelah beradaptasi berapa lama, oh ya sudah.
Maksudnya itu hal yang tidak.
Hal yang wajar begitu, hal yang biasa.
Tapi dari keluarga sendiri bagaimana melihat dokter berada di sana?
Tentunya dengan adanya aksi tembak menembak seperti itu.
Apakah memang dari awal keluarga memang sudah mengikhlaskan dokter untuk bisa mengabdi di sana?
Atau justru ada penolakan-penolakan dari keluarga?
Penolakan pasti ada pas awal-awal.
Mereka tentunya takut karena anak perempuannya berada jauh di daerah konflik seperti itu.
Cuma saya berusaha meyakinkan ke orang tua.
Saya berusaha meyakinkan karena di mana pun saya berada.
Insya Allah akan ada yang menjaga kita baik baik ya dari Tuhan, dari Allah.
Kemudian juga orang-orang di mana kita ingin berbuat kebaikan.
Pasti orang akan menjaga kita.
Saya pikir seperti itu.
Jadi kekhawatiran orang tua terhadap anaknya tidak terlalu khawatir lagi.
Apa yang paling berkesan buat dokter selama dinas di sana?
Untuk melihat, khususnya untuk melihat masyarakat.
Papua terhadap mungkin para pendatang yang ada di sana?
Banyakkah kesan kesan yang justru ternyata tidak sesuai dengan apa yang selama ini beredar?
Mungkin ada yang hal-hal negatif, tapi justru ini positif semuanya gitu terhadap kita para pendatang.
Tidak ada terlihat adanya perbedaan.
Sebenarnya jika kita datang ke sana, kita melihat masyarakat Papuanya.
Karena daerah saya daerah pedalaman.
Jadi mereka datang dari sebalik-sebalik bukit itu justru mereka merasa sangat bahagia sekali.
Mereka senang melihat, maksudnya mereka berbaur dengan kita.
Tidak ada rasa, maksudnya saya juga tidak rasa dibedakan seperti itu.
Jadi ya saya pikir mereka tidak ada.
Sama lah seperti kita ya, kalau misalnya kita datang merantau ke tempat lain.
Juga ada welcome seperti itu.
Oke, dokter tahan dulu, nanti kami akan kembali lagi dengan informasi terkait dengan dialog kami dengan Dokter Anisha tentunya.
Yang tentunya akan lebih menarik lagi saat lagi.
Tetaplah bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Ya, kembali kami lanjutkan segmen Newsroom Talk kali ini bersama Dr. Gigi Anisya Muharti.
Yang telah 12 tahun, 12 tahun ya dok ya?
Dari 2007 sampai 2019, 12 tahun.
Sama saya bekerja di media juga 12 tahun.
Nah, ini kita kembali lagi soal dokter di sana di Papua.
Nah, dokter kan ngambil spesialisasinya itu gigi.
Tapi melihat dengan kondisi topografi di sana.
Yang cukup jauh begitu.
Apakah dokter juga membantu dokter dokter lainnya untuk bisa merawat?
Istilahnya menjadi dokter umum jadinya begitu.
Ada cerita yang menarik selama saya di sana.
Jadi sebenarnya walaupun saya sebagai dokter gigi,
Rangkap, jadi pas awal-awal sekali saya datang.
Saya rangkap jadi tukang genset juga.
Ya, karena waktu itu listrik masih belum menyala.
Untuk siang hari, jadi kita bergantung dengan genset.
Nah, untuk karena keterbatasan harus disuplai.
Dia punya bensin untuk menyalakan genset.
Kadang kita juga perlu ngantri bensin sendiri seperti itu.
Terus jadi rangkap sebagai tukang genset juga.
Kemudian waktu itu karena saya megang ambulan juga.
Kemudian saya juga rangkap sebagai supir ambulan.
Untuk menjemput pasien-pasien yang berada di luar.
Kemudian untuk pekerjaan lainnya seperti dokter dan ini.
Sebenarnya bukan saya merangkap.
Cuma saya membantu teman-teman juga.
Karena di sana kita senasib sepenanggungan itu.
Jadi di saat mereka misalnya ada pasien mau partus, pasien.
Pasien ada partus, kemudian rumah kita diketok tengah malam.
Dia pergi ke sana, saya ikut nemani dia.
Saya ikut temani dia ke rumah sakit.
Nah, sampai rumah sakit otomatis kita juga akan membantu misalnya apa yang kurang.
Seperti misalnya alat alatnya atau apa, mungkin proses persalinannya dia yang membantu.
Cuma karena kita tenaga kita juga ikut membantu untuk prosesnya.
Biar dia lancar seperti itu.
Tapi kalau misalnya melihat dari tadi harus ada peralatan segala macam.
Sebenarnya memang sangat minim juga kah peralatan di sana yang disediakan oleh pemerintah untuk membantu?
Masyarakat Papua.
Karena waktu itu kebetulan rumah sakitnya memang belum lama.
Masih baru, kemudian tenaga dokternya itu masih bisa dihitung.
Kalau tidak salah waktu itu baru ada 5 dokter.
Dokter umum, satu dokter gigi, saya di tempat saya.
Kemudian jadi karena kita orang-orang baru-baru datang.
Sebelumnya belum ada, jadi.
Kita harus melis dulu apa yang harus kita kebutuhan kita.
Nah, apa kebutuhan kita baru setelah itu didatangkan dari sana, dari Jakarta.
Tapi sesudah itu.
Alat-alat biasanya terpenuhi sama mereka sesuai dengan kebutuhan kita.
Saat kita datang memang banyak yang tidak ada.
Tapi saat kita sudah mulai bekerja.
Sudah mulai dipenuhi sama.
Berarti untuk saat ini semuanya sudah cukup mumpuni begitu kalau misalnya ada.
Masyarakat yang sakit atau apa.
Jadi tidak ada terkendala masalah alat dan apa segala macam begitu fasilitas yang ada?
Untuk kekurangan fasilitas mungkin masih tetap ada.
Karena terkadang alatnya sudah bagus.
Kemudian maintenance-nya masih kurang kayak gitu.
Jadi dia sudah bagus-bagus alat datang ke sana, cuma karena.
Mungkin pasiennya juga jarang.
Kemudian kasusnya juga mungkin tidak terlalu ini.
Jadi dia tidak lama dipergunakan.
Kemudian maintenance-nya tidak ada.
Jadi terkadang dia rusak.
Nah, nanti pas dia saat rusak ini tiba-tiba ada pasien.
Nanti baru kita butuh lagi, tidak ada harus mencari lagi.
Seperti itu biasanya begitu.
Nah, kalau misalnya dari alat-alat, kan memang alat-alat ini saat ini memang ada yang sudah.
Bisa dikatakan lengkap begitu ya. Sudah.
Cukup mumpuni begitu.
Nah, kalau dari kegiatan dokter sendiri selain untuk istilahnya sebagai tenaga medis di sana.
Nah, kegiatan yang biasa dilakukan lagi apa sih di sana?
Saya jam kerja saya waktu itu sampai jam 3.
Jam 3 saya sudah pulang ke rumah, kebetulan rumah saya pas depan sekali rumah sakit.
Saya biasa mengumpulkan anak-anak perawat sekitar rumah saya atau anak-anak kader untuk belajar.
Ya, kadang saya menjadi guru buat mereka, belajar-belajar mengajar.
Entah mengajarkan satu kata, dua kata bahasa seperti itu.
Kadang saya suka mengajari mereka juga tari-tarian yang.
Maksudnya saya mengajarkan budaya, misalnya dari waktu itu saya mengajari lagu dari daerah saya.
Dari Sumatera Barat, saya kasih tahu ke mereka.
Terus ya mereka dengan senang hati untuk menyanyi apa untuk ber.
Joget bersama seperti itu.
Jadi saya ingin memberitahu mereka kalau di luar dari pulaunya mereka ini.
Saudaranya mereka banyak, budaya yang di luar itu juga banyak seperti itu.
Jadi dan mereka juga senang.
Kemudian selain itu kegiatan lainnya ya mungkin karena kita Sabtu Minggu terkadang libur.
Kita lebih sering ya jalan sekeliling.
Dokter, sebenarnya tujuan untuk ke Papua itu pengen ngeliat salju.
Tapi itu bagaimana? Apakah akhirnya terrealisasi setelah bekerja di sana?
Iya, betul sekali.
Jadi pertama saya tertarik dengan Puncak Jaya karena saya pikir Puncak Jaya itu akan dekat dengan Kartens.
Dan saya pertama saya ingin pegang adalah saya pengen megang salju, karena Kartensnya.
Ternyata pas sampai sana.
Ada ya.
Oh, ternyata saya salah.
Kartensnya, Kartens dari tempat saya itu sendiri masih perlu untuk naik pesawat sekitar setengah jam. Setengah jam.
Tapi selama bekerja di sana sampai sekarang ini belum pernah jadinya untuk ke Kartens?
Harapannya berarti salah satunya adalah untuk yang saat ini.
Berarti sampai sekarang juga masih melanjutkan dinas di sana ya?
Saat ini karena saya baru sekali selesai sekolah.
Saya baru selesai sekolah kemarin.
Baru selesai wisuda, ya saya masih proses-proses untuk kembali ke daerah.
Nah, dok, tentunya kan 12 tahun di sana.
Bekerja jauh dari ibu kota, dari Jakarta dengan hingar bingarnya dan lain sebagainya. Nah.
Dokter berada di sana tentunya ada hal-hal yang manis begitu yang tidak akan dilupakan.
Dokter yang membuat dokter juga masih tetap bertahan di sana.
Nah, apa itu kira-kira, dokter?
Apa yang membuat dokter ini sampai
Papua cantik sebenarnya.
Pemandangannya di sana tuh bagus.
Kemudian daerahnya tuh menyenangkan.
Sebenarnya sana itu tenang kalau misalnya kita jauh dari ibu kota yang hingar-bingar dan bikin pusing.
Di sana tuh enak untuk ya kita santai.
Kemudian menikmati waktu, terus kemudian ya entah untuk yang merenung.
Jadi kadang hal-hal seperti itu yang membuat kita ingin kembali ke daerah sana.
Nah, mungkin terakhir ini saya juga penasaran nih.
Kalau misalnya saya mau ke Papua begitu.
Apa yang harus saya persiapkan, harus saya tahu dari masyarakat Papua, tabiatnya, segala macam yang membuat masyarakat Papua itu sangat welcome dengan kita?
Nggak ada sih ya.
Biasa saja ya berarti?
Sama seperti kita mau ke mana aja seperti itu.
Asal kita pandai membawa diri, kemudian kita bisa tahu di mana kita berada.
Insya Allah di mana pun kita akan diterima.
Baik, terima kasih Dr. Gigi Anisya Muharti sudah berbagi informasi dengan kami.
Tentunya kita berharap semua kejadian yang di Papua bisa kembali normal.
Bisa melihat lagi keindahan yang ada di Papua.
Terima kasih, dokter.
Terima kasih sama-sama.
Dan Anda jangan ke mana-mana karena kami masih ada informasi menarik lainnya.
Tetaplah bersama kami di CNN.